Komisi Pemberantasan Korupsi menangkap panitera Pengadilan Negeri Jakarta Pusat dalam operasi tangkap tangan.
Panitera tersebut diduga terkait kasus suap penanganan perkara perdata dengan barang bukti uang tunai 300 juta rupiah.
Seperti dikutip cnnindonesia.com, KPK sudah memberi konfirmasi adanya operasi tangkap tangan, meskipun belum bersedia memberi rincian.
KPK kemudian menggeledah ruang panitera yang berada di lantai 4 Gedung Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
Usai penggeledahan, penyidik KPK membawa sebuah tas.
Petugas keamanan menutup rapat gerbang gedung pengadilan dan tak mengizinkan dokumentasi para awak media.
Kurang dari 4 jam melakukan penggeledahan, penyidik KPK akhirnya meninggalkan gedung pengadilan.